Pinggiran jalan ini banyak banget lesehan-lesehan yang menurut gue harganya itu di luar nalar.
Yang kita kenalkan Yogyakarta itu harganya makanannya murah-murah.
Video yang diunggah akun TikTok @aulroket pada Selasa malam.
Menunjukkan warga yang mengeluhkan mahalnya harga pecel lele.
Yang mencapai Rp20.000 belum termasuk nasi.
Sementara itu untuk menikmati lalapan, ia masih harus menambah uang Rp10.000.
Ternyata guys, biasanya kita makan pecel lele kan, pecel lele tuh harusnya udah ada lalap.
Betul? Betul udah lalap? Ternyata kita mau pesan lalap itu nambah 10.000 lagi.
Hingga Rabu malam, video ini telah disukai hampir 60 ribu kali.
Dan dikomentari hingga lebih dari 12.000 kali.
Meski demikian, Pemkot setempat mengaku masih menelusuri hal itu.
Jika benar ditemukan sesuai dengan aturan yang ada.
Ia akan dilarang berjualan di kawasan Malioboro.
Kami sampai saat ini belum menemukan di Malioboro dan saya.
Yakin pasti tidak terjadi di Malioboro.
Para pedagang di Malioboro tadi sudah kita telusuri.
Untuk kemudian tidak ada lagi persoalan yang kira-kira akan nuthuk dan segala macam.
Nah, oleh karena itu sekarang ini kami sedang menelusuri di sirip-sirip.
Apakah ada para pedagang kaki lima atau pedagang kulineran dan segala macam yang melakukan itu?
Mengutip detik.com, menurut Ketua Paguyuban Pedagang Lesehan Malioboro, Desio Hartonowati,
Pedagang pecel lele tersebut bukan anggotanya.
Adapun menurut Kepala UPT Malioboro, Ekwanto,
Setelah dicermati, ternyata lokasi yang dimaksud berada di Jalan Perwakilan.
Dan menjadi otoritas Kemantren Danurejan.
Sebelumnya, peristiwa getok harga pernah terjadi pada 2017.
Warung lesehan bernama Intan di Malioboro pernah mematok harga hingga Rp490.000.
Pemilik warung pun mengaku salah dan bersedia mengembalikan uang tersebut.
Setelah dilaporkan ke UPT Malioboro.
Untuk menghindari terjadinya hal serupa.
Selalu mengecek daftar harga makanan dan minuman sebelum memesan agar tidak dirugikan.